Ketua Komnas KIPI Hindra Irawan Satari mengatakan hasil investigasi atas dugaan efek samping berbahaya akibat divaksin AstraZeneca.
Menunjukkan hal tersebut tidak terkait vaksinasi.
Melainkan karena faktor penyakit lain yang diderita sebelumnya oleh pasien.
Sementara pakar imunisasi Elizabeth Jane Supardi menjelaskan vaksin AstraZeneca sudah digunakan oleh banyak negara di dunia.
Salah satunya Inggris.
Inggris sudah menyuntikkan 58 juta dosis vaksin AstraZeneca kepada warganya.
Dan terbukti efektif menurunkan tingkat penularan COVID-19.
Pakar imunisasi menekankan yang terpenting, pasien harus terbuka dan jujur terhadap kondisi kesehatannya sebelum menerima vaksin AstraZeneca.
Kalau.
Dari kasus yang lain, kami kebetulan mendapatkan data karena pasiennya dirawat.
Ada data medical record, ada pemeriksaan lab, sehingga dapat disimpulkan disebabkan oleh penyebab lain.
Berarti tidak terkait dengan vaksin ataupun imunisasi AstraZeneca.
Diharapkan di sini memang masyarakat yang mau menerima vaksin mengatakan dengan jujur apa keluhannya yang ditanyakan.
Dan diperiksa oleh dokter dan kemudian setelah itu dilakukan vaksinasi.
Ada beberapa kadang-kadang tidak dikatakan, seperti misalnya dia sudah mulai pusing sebetulnya sejak kemarin.
Tetapi ketika ditanyakan dia tidak mengatakan apa-apa dan waktu ditensi juga baik.
Kemudian disuhu baik, diperiksa baik karena dia tidak mengatakan apa-apa, dilakukan vaksinasi. Ya.
Itu yang diharapkan memang masyarakat lebih terbuka atau lebih jujur untuk mengatakan. Dan untuk yang mempunyai komorbid,
Lebih baik minta diperiksa dulu oleh dokter yang merawat atau dokter yang biasa dia datang untuk kontrol.
Untuk mengetahui apakah boleh atau kemudian bisa dilakukan vaksinasi atau tidak.